Pembagian zakat mal di Bekasi berlangsung ricuh.
Aksi saling dorong antar warga membuat panitia yang menjaga di gerbang masuk rumah seorang saudagar wanita di Bekasi, Jawa Barat, kewalahan.
Selain jatuh dan terinjak-injak, ada warga yang terluka akibat terjepit pintu pagar.
Sekitar 3.000 warga hadir di rumah seorang saudagar wanita di Kampung 200 Margajaya, Bekasi Selatan, Kota Bekasi.
Para warga ini datang untuk menukarkan kupon zakat mal yang telah dibagikan pada hari sebelumnya.
Banyaknya warga yang datang membuat warga saling dorong saat antre.
Panitia penjaga gerbang rumah pun kewalahan.
Akibat kericuhan ini, beberapa pengunjung wanita tampak terjatuh dan terinjak-injak.
Selain itu, ada warga yang terluka akibat terjepit pintu pagar.
Aksi saling dorong juga kembali terjadi saat penukaran kupon dengan amplop zakat.
Namun, berkat kesigapan pihak kepolisian, para ibu rumah tangga yang antre ini pun akhirnya bisa berjalan dengan tertib.

Dan lagi pula kan kalau 100% ya, itu nggak semuanya punya kita. 2,5% itu punya orang susah. Itu haknya orang susah harus kita keluarkan tiap tahun. Sudah 2
Tahun kegiatan ini rutin diadakan oleh pengusaha buah di Pasar Induk Cibitung tersebut.
Meski harus antre lama, warga yang menerima santunan Rp100.000 ini mengaku senang dan merasa terbantu.
Erik Kustara, Bekasi.